Komisi 7 DPR mendesak agar pemerintah segera mencopot Laksana Trihandoko sebagai Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Desakan ini muncul salah satunya terkait dengan sejumlah persoalan yang mendera BRIN.
Dan kinerja Kepala BRIN yang saat ini dianggap tidak mumpuni serta tidak profesional dalam mengelola lembaga riset sebesar BRIN.
Untuk membahas hal ini bergabung melalui sambungan Zoom, Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI, Maman Abdurrahman.
Selamat malam, selamat sore maksud kami Pak Rahman.
Serta dosen. Assalamualaikum, selamat sore menjelang malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Serta dosen STP Driyarkara sekaligus Deputi 2 Kepala Staf Kepresidenan periode 2015-2019 Yanuar Nugroho.
Selamat sore, Pak Yanwar.
Selamat sore, Mas.
Iya, dan sebelumnya kami juga.
Bukan STV. Tinggi Filsafat Driyarkara.
Sebelumnya kami juga sudah
Mengundang Kepala BRIN, Bapak Laksana Trihandoko, namun tidak dapat bergabung dalam dialog kami pada sore hari ini.
Pertama saya ke Pak Maman dulu.
Pak Maman, kalau dilihat tadi jalannya rapat Komisi 7 dengan BRIN ini cukup panas begitu ya.
Bisa Anda ceritakan mungkin kepada kami jalannya rapat kemarin, hari Senin kemarin seperti apa?
Ya, saya pikir dalamnya rapat kemarin dengan BRIN.
Seperti jalannya proses rapat apa adanya ya, namanya dinamika.
Ya, saya rasa itu kan berkembang aspirasi, pandangan dan dari teman-teman fraksi semuanya.
Terkait mengenai situasi dari kekinian dari institusi lembaga BRIN kita.
Namun satu hal yang ingin saya sampaikan, semua itu berangkat dari rasa cinta.
Rasa ingin yang sangat tinggi untuk mendorong pengembangan dan kemajuan riset dan inovasi teknologi di negara kita.
Sekarang ini kan kita dalam konteks untuk riset, teknologi, pengembangan ilmu pengetahuan itu semua akan disentralisasi di BRIN.
Jadi maju, berkembang atau tidaknya BRIN itu menjadi salah satu tolak ukur maju atau berkembangnya riset dan teknologi, ilmu pengetahuan teknologi kita.
Jadi makanya itu menjadi cukup alot, cukup seru, dan itu yang memang mendasar semangat teman-teman pada saat rapat beberapa waktu yang lalu.
Oke, baik. Saya akan mengutip pernyataan dari anggota Komisi 7 DPR RI dari fraksi PKS,
Mulyanto mengatakan Laksana Trihandoko gagal dalam mengkonsolidasikan baik lembaga SDM maupun anggaran BRIN.
Selama kepemimpinan Laksana muncul berbagai kejadian yang kurang baik terkait dengan BRIN.
Apa saja temuan dari Komisi 7 sejauh ini terkait dengan BRIN? Ya, memang harus kita akui bahwa dalam banyak proses ini memang gini, kita harus pisahkan ya. Tadi saya sudah bilang ada semangat yang besar dari teman-teman untuk mendorong BRIN bisa maju dan berkembang secara institusional ya. Nah, antara institusional BRIN dengan personal Pak
Dua hal yang berbeda.
Hari ini institusi BRIN dipimpin oleh Pak Handoko, kita panggilnya Pak Handoko.
Artinya maju atau tidaknya institusi ini tergantung leadership material yang dilakukan oleh Pak Handoko.
Namun memang dalam proses perjalanan selama kurang lebih satu tahun kita banyak mendapat aspirasi, Mas, betulnya.
Baik itu internal maupun dari eksternal.
Baik penggiat pemerhati pilpres dan lain sebagainya terkait mengenai proses perjalanan institusi BRIN selama ini yang dipimpin oleh Pak Handoko.
Ya, artinya banyak beberapa catatan-catatan yang memang menjadi perhatian teman-teman Komisi 7.
Lalu yang kedua juga dalam konteks pengelolaan anggaran.
Nah, memang beberapa waktu yang lalu kan BPK juga sudah melakukan audit institusi.
Yang ternyata juga hasilnya yang tidak PTP.
Nah, ini kan menjadi perhatian dari kita semua bahwa penting bagi kita.
Untuk betul-betul menjaga institusi ini agar betul-betul bisa memberikan impact ataupun sumbangsi positif buat negara ini.
Oke, baik. Saya ke Pak Yanuar. Pak Yanuar, Anda melihatnya seperti apa dengan temuan-temuan dari Komisi 7 tadi?
Terima kasih, Mas.
Kalau saya begini melihatnya ya.
Ini saya setuju bahwa ini dua perkara yang berbeda antara mengganti orang dengan menata riset dan inovasi di Indonesia.
Yang pertama mesti kita akui bahwa apa pun retorikanya selama ini, riset dan inovasi itu tidak pernah jadi prioritas.
Itu harus kita akui dulu.
Kalau kita nggak mau mengakui itu akan sulit.
Karena mereka yang paham riset dan inovasi tahu persis.
Persoalan mendasarnya ada dua.
Dan yang kedua adalah tata kelola riset dan inovasi.
Ini kepala BRIN sekarang mau diganti dengan siapa pun dalam waktu 2 tahun ini tidak akan bisa ngapa-ngapain kalau dua tadi tidak ditangani.
Jadi dua tadi yang mau.
Kalau kita mau jadi negara maju ya, 2045, mau jadi negara dengan ekonomi nomor 4, nomor 5 dunia.
Satu-satunya cara, Mas.
Adalah.
Kita nggak mau merusak alam lagi, kita nggak mau memporak-porandakan bumi kita, nggak mau.
Yang mau kita kejar adalah mesti knowledge based economy.
Syaratnya harus punya ekosistem riset dan inovasi.
Ekosistem pengetahuan dan inovasi.
Itulah mandatnya BRIN.
Dan itu dikerjakan 10-15 tahun.
Ini investasi jangka panjang.
Panjang.
Jadi kalau saya melihatnya.
Sebenarnya yang lebih penting sekarang ini menata ekosistem itu.
Regulasi, kelembagaan, orang, pendanaan, review, dan akuntabilitas.
Itu saja yang ditangani dulu.
Menurut saya itu, Mas.
Kalau Anda melihatnya bagaimana sejauh ini kinerja dari BRIN?
Menurut saya begini.
Ketika Kementerian Ristek dibubarkan.
Sebenarnya yang kemudian menangani kebijakan riset dan inovasi.
Semua numpuk jadi satu badan kan.
Kebijakannya di situ, implementasinya di situ, evaluasi akuntabelnya di situ.
Karena dulu ada Kemenristek, meskipun Kemenristek garis miring BRIN.
Meskipun peran Ristek ini nempel ke Kemendikbud.
Tetapi Kemendikbudristek itu hanya menangani riset dan inovasi di universitas.
Di luar itu dia nggak nangani.
Semuanya di print. Nah,
Kalau saya, Mas.
Menurut saya ini persoalan dengan bagian yang kedua.
kalau tadi saya bicara ekosistem sekarang bicara tentang tatanan
bicara tentang tata kelola riset
Kalau saya, mestinya yang kita perbaiki, yang kita atur adalah misalnya regulasi.
Semua regulasi berkait dengan riset.
Mulai dari kerjasama peneliti asing masuk ke sini.
Pengadaan barang untuk keperluan riset segala macam.
Yang kedua, kelembagaan tadi.
Kan tadi disampaikan oleh Pak Maman juga kan.
Banyak sekali protes atau banyak sekali aspirasi yang masuk itu berkaitan dengan.
Kalau kelembagaan kan.
Karena semua litbang KL digabung, ya nggak?
Kemudian LPNK LPNK gede kemarin dilebur.
Bahkan lembaga seperti Eijkman totally seperti dibubarkan.
Tapi nggak jalan lagi.
Ini hal yang penting, Mas.
Jadi yang pertama regulasi, kedua kelembagaan.
Ini yang mesti kita tata dulu.
Yang ketiga, manusia.
Tadi yang saya bilang tadi, jenjang karir, penggajian, apa namanya.
Bagaimana mereka dikembangkan segala macam itu.
Yang ramai kemarin kan juga soal anggaran kan.
Anggaran riset itu kan ada programnya, ada prioritasnya.
Jadi pertanyaan sekarang kan.
prioritas riset nasional itu diletakkan oleh siapa
Siapa yang menentukan arah riset nasional?
Kalau BRIN misalnya di Dewan Pengarah.
Seperti apa mekanisme kerjanya?
Bagaimana epistemic community itu dilibatkan untuk menentukan.
Apa yang penting bagi negeri ini 25 tahun ke depan, 20 tahun ke depan.
Riset kan begitu.
Nah, baru kemudian tadi saya bilang review atau mekanisme akuntabilitasnya.
Kalau saya melihat, Mas, itu PR yang mesti dikerjakan.
Kita tahu bahwa BRIN itu dibentuk di tengah-tengah kabinet.
ya kan dua ribu dua puluh satu
Meskipun undang-undang Sinas Ipteknya itu dari awal.
Tapi kan Kemenristek garis miring BRIN dari awal.
Tapi ketika Kemenristek kemudian dibubarkan di tengah kabinet pada tahun
2021 dan BRIN jalan.
Repot kan, Mas?
Menata ini di tengah-tengah kabinet.
Saya memahami kesulitan Pak Handoko, saya tidak bermaksud membela beliau atau tidak.
Tapi saya mencoba memahami.
Sebagai orang yang pernah dari pemerintahan dan kemudian menata.
Waktu itu saya dari Deputi Kantor Staf Presiden.
Waktu itu pada periode pertama.
Saya ngerti persis, Mas, gimana repotnya menata kelembagaan.
Apalagi di tengah-tengah kabinet.
Sekarang diganti lagi, Mas.
Orang yang baru nanti misalnya, bebannya kan berat sekali.
Kalau saya, pemikiran saya ya, rekomendasinya adalah.
Saya setuju bagian yang lain-lain tadi.
Kalau mengganti itu saya bukan orang politik, Pak Maman lebih tahu.
Tapi kalau saya, menurut saya adalah ekosistem tadi dijalankan.
Review regulasi, review kelembagaan, review penghargaan pada orang.
Review penganggaran, kemudian review mekanisme akuntabilitas.
Oke, baik. Saya ke Pak Maman.
Pak Maman, bagaimana? Anda setuju dengan tadi temuan dari Pak Yanuar?
itu yang aku inginkan
Akhirnya Mbak Mas.
Kenapa teman-teman tujuh menemukan satu kesimpulan bahwa kita butuh figur.
Atau orang yang jauh lebih punya strong leadership.
Mengingat posisi kebutuhan untuk membangun.
Ini kan ibarat gini ya.
Kita membangun BRIN dari anak ya.
Dari bayi, dari kecil ya.
Artinya kita butuh kekuatan atau figur yang memang cukup memiliki kompetensi.

Sebetulnya akhirnya itu yang memang menjadi salah satu pertimbangan teman-teman.
Kenapa muncul rekomendasi untuk mengganti atau mencari figur yang memiliki kompetensi.
Karena tadi dari sisi kelembagaan, membangun ekosistem riset dan inovasi.
Lalu yang kedua menata struktur kelembagaan dari sisi anggaran seluruh kementerian dan lain sebagainya.
Itu kan membutuhkan sosok orang orang yang memang kita anggap memiliki kompetensi.
Untuk membangun komunikasi dengan semua kementerian.
Karena perlu dipahami, itu BRIN itu sebetulnya menarik seluruh balitbang.
Dijadikan satu, dikonsolidasi di bawah BIN.
Nah, itu yang apa melihat perkembangan 2 tahun ini cukup berat.
Harus kita ya semua memahami dan mengerti.
Nah, makanya dulu rekomendasi sebelum rapat kita itu udah beberapa kali.
Kita rapat dengan kepala BRIN.
Kita selalu mengendorse dan mendorong beliau, bahkan bukannya teman-teman Komisi 7 langsung mengambil.
Bukan hanya sekedar fungsi pengawasan, tapi fungsi problem solver.
Fungsi yang di atas dari pengawasan kita.
Mencari bottleneck bottleneck dalam persiapan mendorong berdirinya institusi BRIN.
Kita sadar sekali loh Mas, dari 2 tahun yang lalu bahwa membangun institusi yang baru pasti akan ada pro dan kontra.
Namanya institusi yang tadi seharusnya, walaupun saya sendiri ya seharusnya.
Spirit dalam Undang-Undang Sipnas itu mengintegrasikan itu bukan menjadikan satu kesatuan LPNK itu.
Nah ini kan juga menjadi, tapi kan ternyata institusi BRIN sekarang kan meleburkan semuanya.
Yang seakan-akan tadi Eijkman, LIPI,
PT 8 itu dibubarkan lalu dijadikan satu institusi.
Monggo dulu deh, itu jalan dulu kalau.
Tetapi harapan kita kalau memang kebijakan itu diambil,
Positioning kepala BRIN harus mampu membangun komunikasi yang cukup menyejukkan di internal BRIN.
Nah, itu yang akhir ini kan sebenarnya udah kita jaga nih.
Bahkan kita udah jagain semuanya.
Nah, cuman dalam proses perjalanan ternyata ada juga lagi masalah isu anggaran dan lain sebagainya.

Awalnya kita melihat ini sebetulnya sebagai konteks bahan sebuah proses yang memang wajar dilalui.
Ya, wajar dilalui dalam sebuah proses membentuk sebuah institusi yang baru.
Namun dalam proses perjalanan ternyata kita menilai bahwa ada satu problem leadership yang memang kita lihat dalam diri kepala BRIN.
Nah, itu kita berharap.
Harusnya kita berharap orang-orang kayak Pak Yanuar yang mungkin bisa.
Sebetulnya ini bukan hanya.
Jadi Pak Laksono mungkin kita anggap punya kompetensi akademik yang cukup mumpuni.
Tapi ini tidak hanya membutuhkan orang yang hanya sekedar memiliki potensi akademik dan kemampuan pendidikan tinggi.
Tapi ini membutuhkan kompetensi orang yang memang memiliki jam terbang leadership.
Kemampuan komunikasi antar instansi, baik itu di internal maupun di eksternal.
Nah, ini yang memang dorong.
Bahwa ke depan dalam konteks untuk membangun BRIN yang masih sangat baru ini.
Ini membutuhkan figur-figur yang memang cukup memiliki kemampuan jam terbang membangun komunikasi dengan semua instansi.
Baik di dalam BRIN sendiri maupun juga di BRIN.
Karena tantangannya berat sekali.
Saya sama dengan Pak Yanuar.
Maka dari itu akhirnya usulan teman-teman menjadi seperti itu.
Namun kembali lagi.
Ini semua kan hak prerogatifnya presiden.
Bukan hak prerogatifnya kami di Komisi.
Hanya sifatnya mengusulkan dan merekomendasikan.
Semua itu kan tergantung Pak Presiden.
Tapi yang terpenting kami dalam konteks kami sebagai anggota DPR di masyarakat fungsi pengawasan.
Ya kami harus memberikan usulan ini.
Kembali bolanya sekarang tangan Pak Presiden.
Kembali lagi semua ada di tangan Pak Presiden.
Ini adalah prerogatif penuh presiden.
Yang saya rasa tidak boleh ada satu pihak.
Kami hanya mengusulkan.
Berarti tadi ada beberapa poin yang Anda katakan.
Orang yang memiliki strong leadership.
Bisa berkomunikasi dengan semua instansi begitu ya.
Berarti menurut Anda.
Apakah BRIN saat ini membutuhkan kepala yang jago manajemen begitu?
Misalnya seperti Kemenkes.
Yang dipimpin juga dengan orang yang jago di manajemen.
Dibandingkan dengan orang yang lebih paham terhadap riset.
Bagaimana menurut Anda?
Kalau tanya ke saya,
Hari ini yang dibutuhkan oleh BRIN itu.
Memang figur figur yang memang memiliki kompetensi di bidang manajerial.
Karena yang mau ditata ini adalah ekosistem riset dan inovasi.
Pada saat itu tidak kita dapatkan kriteria itu.
Ya tadi akhirnya.
Bisa bergeser dari substansi semangat dari berdirinya awal.
Inginkan BRIN untuk di Pertamina.
Itu Mas, kurang lebih seperti itu.
Jadi kalau tanya ke kami,
Baik. Saya.
Ini balik lagi tadi Anda mengatakan.
Hak prerogatif dari presiden.
Hanya bisa memberikan rekomendasi.
Kalau saya boleh tanya.
Rekomendasi siapa menurut Anda sosok yang pas?
Untuk mengisi posisi Kepala BRIN nantinya?
Kalau kita masuk ke situ terlalu subjektif.
Jadi saya rasa.
Saya tidak memiliki kompetensi dan wewenang ya.
Karena banyaklah.
Saya pikir silakan saja lah.
Kami tidak ingin ditarik ke dalam ruang ruang yang sifatnya subjektif.
Kami ingin bicara pada perspektif objektif saja.
Pendekatan objektif kami seperti itu melihatnya.
Bagaimana menurut Anda?
Apa langkah? Punya pertimbangan objektif yang seperti tadi disampaikan oleh beliau.
Jadi saya rasa.
Kita juga nggak mau ini dijadikan polemik.
Yang akhirnya bersifat jadi subjek.
Saya ke Pak Yanwar.
Apa langkah yang harus diambil BRIN ke depannya?
Ketika memang nanti rekomendasi dari DPR dipilih begitu.
Untuk pengganti kepala BRIN.
Apa yang harus dilakukan oleh pemimpin berikutnya?
BRIN bisa jalan sesuai dengan jalan.
Dengan track begitu ya.
Apalagi tadi Anda mengatakan ini susah sekali.
Untuk menuju ke 2024 nantinya?
Sekali lagi saya mau menegaskan yang disampaikan Pak Maman tadi.
Ini kepala diganti atau tidak itu prerogatif presiden.
Yang ganti siapa itu prerogatif presiden.
Saya mau masuk ke substansi.
Diganti ataupun tidak.
Yang saat ini mendesak.
Pengetahuan dan inovasi tadi.
Yang mendesak sekarang ini dan sering muncul adalah.
Aspek kedua dan ketiga.
Yaitu kelembagaan dan orang.
Itu yang tadi yang aspirasi yang banyak masuk ke Pak Maman tadi.
Kelembagaan itu begini yang saya bilang.
Seperti penataan litbang-litbang KL.
Kemudian peleburan LPNK LPNK.
Itu kan yang sekarang ini dimasalahkan.
Kajian-kajian ke arah sana.
Atau penataan kelembagaan itu.
Menjadi hal yang paling utama dulu.
Untuk dibereskan sekarang.
Saya yakin Pak Handoko atau teman-teman BRIN pasti tahu.
Lebih tahu ada di bawah dan kan.
Dan teman-teman kan banyak sekali dari OR OR.
Apa yang terjadi di lapangan.
Memang soal manusia.
Kemarin tuh ada satu yang cukup ironis ya.
Yang saya yakin Pak Maman juga mendengar ini.
Anggaran BRIN penyerapannya rendah.
Tapi di sisi yang lain,
Media banyak mengungkap.
Misalnya bagaimana peneliti-peneliti BRIN itu susah mendapatkan dana untuk riset misalnya.
Yang semacam ini menurut saya.
Ini bukan hanya low hanging fruit ya.
Tetapi hal-hal teknis administrasi.
Yang mesti dibereskan.
Lembaga baru seperti BRIN.
Apalagi di independenkan.
Bukan lagi kementerian pada tengah kabinet.
Itu bebannya banyak sekali.
Saya tahu itu.
Dan sudah saya tulis di media.
Satu halaman penuh saya tulis di Kompas.
Saya mengatakan itu?
Karena itu beban yang berat ini.
Itu yang kita kerjakan dulu.
Sudah lumayan baik bahwa dana riset sekarang bisa multi years.
Tapi sekarang mekanisme akuntabilitasnya gimana?
Apakah para peneliti akan diikat dengan aturan-aturan penggunaan dana keuangan negara seperti pada umumnya?
Dengan membangun jembatan itu hal yang berbeda.
Kalau bangun jembatan Anda jelaskan.
Pengadaan tanahnya, semennya, berapa persen.
Riset itu tidak kayak gitu cara bekerjanya. Nah,
Seperti seperti itu menurut saya.
Itu yang kita kerjakan dulu.
Yang lebih penting adalah.
Menyadari bahwa riset ini investasi negara jangka panjang.
Saya itu sungguh khawatir ya.
Mas Maman pasti saya panggil Mas saja, masih muda kayaknya.
Saya nanya deh.
Apa kita yakin akan bisa mencapai?
Kalau riset kita seperti sekarang ini.
Kalau inovasi kita seperti sekarang ini.
Enggak akan, enggak akan.
Karena Indonesia 2045 itu nanti.
Maka sekarang ini.
Mumpung kita punya sisa waktu sampai dengan 2024 ini.
Siapa pun itu Pak Handoko atau bukan.
Adalah menata yang bisa ditata.
regulasi tentang ajaran waktunya
Apa yang bisa kita kerjakan sekarang?
Kelembagaan orang penganggaran.
Yang selama ini banyak mendapatkan kritikan.
Siapa pun yang akan memimpin negara nanti.
Riset ini nggak bisa diperlakukan seperti proyek-proyek prioritas negara.
Seperti membangun jembatan, membangun jalan tol.
Menurut saya begitu.
Berarti menata yang harus ditata.
Yang lebih penting adalah masalah kelembagaan.
Dan juga manusianya begitu ya.
Dan penganggarannya.
Ya yang ditemukan oleh DPR.
Apakah masih dilanjutkan oleh Pak Handoko?
Atau dengan yang baru sesuai dengan rekomendasi dari DPR.
Kita akan tunggu.
Karena besar harapan kami menuju Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami.
Bapak Maman Abdurrahman.
Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI.
Serta Yanuar Nugroho.
deputi dua kepala staf kepresidenan republik indonesia dua ribu lima belas dua ribu sembilan belas
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.